Kisah Nur Hayati, seorang bendahara keuangan Desa Citemu di Kabupaten Cirebon sungguh tragis.
Nur Hayati malah ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi oleh Polres Cirebon.
Padahal dirinya merupakan pelapor kasus dugaan korupsi dana desa Citemu tahun 2018-2022 yang melibatkan kepala desa.
Penetapan Nur Hayati sebagai tersangka dikecam berbagai kalangan dan dikhawatirkan menghambat upaya pemberantasan korupsi di tanah air.
Bukankah semestinya Nur Hayati diapresiasi atas keberaniannya?

Pungki. Selamat sore Mbak Rifana. Selamat sore Pak Meneger. Assalamualaikum Mbak Pungki. Oke, saya mau ke LPSK dulu, nanti saya baru ke Mbak Pungki ya. Waalaikumsalam. Pak Meneger, apakah kemudian LPSK setelah mengetahui adanya kasus ini, penetapan tersangka terhadap Nur Hayati,
Kemudian LPSK sudah menerjunkan tim untuk menyelidiki kasus yang menimpa Nur Hayati?
Iya, kita berterima kasih kepada media.
Kalau bukan karena media tentu belum tentu publik tahu bahwa ada seorang warga negara yang namanya Mbak Nurhayati.
Berani 2 tahun terakhir.
Ini melakukan upaya pemberantasan tindak pidana korupsi dengan melapor ke BPD dan seterusnya.
Karena itu publik sekali lagi berterima kasih ada warga negara yang berani.
Karena tidak semua warga negara berani.
Karena itu kita memberi apresiasi.
Nah, yang kedua, kita justru kemudian terkejut, publik tentu ya.
Ada orang yang berani melapor tindak pidana.
Korupsi kemudian jadi tersangka.
Nah, kebetulan, bukan kebetulan ya.
2-3 hari yang lalu, Mbak Nurhayati ini sudah melapor secara resmi ke LPSK.
Untuk minta perlindungan.
Dan LPSK sejak kemarin sudah melakukan kunjungan ke Cirebon untuk melakukan investigasi dan asesmen.
Dan sekarang sedang berlangsung asesmen dengan Mbak Nur Hayati.
LPSK sudah bertemu dengan para pihak di sana, sedang melakukan pendalaman.
Untuk mengetahui kronologis peristiwa seperti apa.
Lalu kita melakukan asesmen kebutuhan seperti apa yang dibutuhkan oleh Mbak Nurhayati.
Apakah ada ancaman apa tidak, apakah ada trauma apa tidak.
Lalu proses hukum yang akan dihadapi seperti apa.
Dan karena itu kemudian LPSK.
Melakukan assessment. Begitu, Mbak Ripana. Oke, Pak Menegar, sejauh ini dari laporan tim LPSK
Yang terjun langsung ke Cirebon, apakah memang ada ancaman terhadap Nur Hayati? Alhamdulillah hari
Ini Mbak, ini pada jam yang sama ada hybrid ya, ada teman-teman yang ke lapangan melakukan.
Wawancara. Kebetulan Mbak Nurhayati ini lagi isoman, jadi memang kita menjaga prokes yang sangat ketat.
Tetapi kemudian kita imbangi dengan hybrid ya. Jadi ada yang secara online juga. Ini sedang berlangsung.
Pendalaman terhadap yang bersangkutan. Setelah LPSK sudah bertemu dengan pihak kepolisian, saya juga.
Minta kepada tim untuk bertemu dengan Polda, dengan teman-teman Kajari, dengan BPD dan tokoh-tokoh.
Masyarakat, termasuk sesungguhnya orang orang yang selama ini juga ikut memberi konsen terhadap Mbak.
Nurhayati. Begitu. Jadi belum ada laporan soal
Ancaman ya, Pak Manager ya? Ya, ini yang sedang kita dalami. Sekarang sedang berlangsung hybrid.
Termasuk Zoom dari kantor dengan Mbak Nurhayati. Oke, dari asesmen awal yang dikumpulkan oleh tim.
LPSK yang datang langsung ke Cirebon. Apakah kemudian LPSK meyakini bahwa penetapan status
Tersangka ini yang dilakukan oleh Polres Cirebon ini tidak tepat?

di antaranya ini sama sama menggunakan kata kata yang berlalu di dalam konteks perlindungan saksi dan korban setidaknya berarti kalau di antaranya perlindungan saksi dan korban setidaknya berarti
Setidaknya beliau ini sebetulnya bisa ditempatkan dalam dua posisi.
Pertama sebagai saksi, yang kedua sebagai pelapor.
Dan dalam Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban, sebagai saksi maupun korban.
Ini subjek hukum yang sesungguhnya LPSK harus memberikan perlindungan.
Nah, soal kebutuhan perlindungannya ini yang sedang kita assessment.
Mudah-mudahan dalam beberapa hari ke depan kita sudah bisa memastikan.
Kalau ada ancaman sekali lagi fisik, kita punya perlindungan fisik mulai yang tertinggi.
Tentu ada safe house, ada monitoring dan seterusnya gitu ya.
Atau kemudian ada trauma misalnya, kita tentu akan memberikan pemulihan psikologis.
Kerjasama dengan psikolog.
Kalau ada proses hukum yang dihadapi tentu kita akan berikan hak prosedural.
Kita akan dampingi beliau di setiap proses yang akan dihadapi.
Begitu Mbak Rifana.
Baik, dari LPSK saya mau ke Kompolnas.
Mbak Pungki, tadi sudah dijelaskan bahwa assessment sedang dilakukan oleh teman-teman dari LPSK.
Sesuai dengan laporan dari Mbak Nur Hayati.
Nur Hayati menginginkan perlindungan dari LPSK karena merasa dirinya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Ini lagi-lagi Mbak, aparat kepolisian dikritik karena menetapkan seseorang yang melaporkan kasus korupsi menjadi tersangka.
Bagaimana kemudian Kompolnas melihat cara penetapan tersangka atas sosok Nur Hayati ini?
Yang dilakukan oleh Polres Cirebon, Mbak Pungki?
Ya, betul. Jadi kalau kami melihat ini terkait juga dengan bagaimana hubungan antara penyidik dan kejaksaan ya dengan penuntut umum.
Artinya penyidik melimpahkan berkas berkas kepada penuntut umum, kemudian penuntut umum memberikan masukan masukan.
Nah, dalam memberikan masukan itu ternyata di
jadi ini adalah hal yang sangat penting
Pendalaman terhadap Nurhayati.
Nah, kalau kita melihat dan kita sangat menyayangkan, Nurhayati ini sebetulnya adalah saksi dan juga pelapor ya.
Meskipun disampaikan bahwa pelapornya BPD.
Tetapi yang lapor ke BPD kan Bu Nur Hayati.
Nah, itu sebetulnya juga seharusnya menjadi perhatian.
Nah, oleh karena itu kami sangat menyayangkan kenapa kok Saudara Nurhayati diajukan sebagai tersangka.
Tetapi karena Kompolnas.
Kami tidak berwenang untuk intervensi proses penyidikan.
Maka kami merekomendasikan kepada Wasidik sebagai pengawas penyidikan untuk mendampingi para penyidik dan untuk melakukan pemeriksaan.
Apakah proses yang dilakukan sudah tepat atau tidak.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, Kompolnas akan klarifikasi dan gelar perkara ya Mbak.
Nanti akan ke Polda.
Dan yang ketiga, untuk menguji apakah prosesnya ini sudah benar atau tidak.
Yang bisa dilakukan oleh Saudari Nurhayati adalah melakukan pra-peradilan.
Jadi proses itu sudah tepat dan kami berharap secara simultan ini bisa dilakukan bersama-sama.
Termasuk tadi juga pendampingan dari LPSK.
Mbak Pungki, dari Kompolnas melihat mungkin ada kesalahan prosedur ataupun terlalu terburu-buru.
Atau kesalahan judgement penilaian dari penyidik sehingga menetapkan Nur Hayati sebagai tersangka?
Ini kalau kami melihat semata-mata adalah sebagai tindak lanjut dari apa yang sudah disarankan oleh jaksa ya.
Jadi dalam rangka pelaksanaan petunjuk jaksa kemudian penyidik melakukan tindakan-tindakan seperti itu.
Karena kan ini di ujung gitu ya Mbak ya.
Artinya proses ini kan udah 2 tahun.
Ketika di ujung ada petunjuk jaksa, terus kemudian ya mau tidak mau penyidik harus melakukan seperti itu.
Saya mau balik lagi ke LPSK.
Pak Menegar, status Nur Hayati menjadi tersangka karena menurut polisi dia diduga terlibat dalam kasus korupsi dana desa tersebut.
Nah, jika dalam kasus ini Nur Hayati menjalankan perintah atasannya, apakah kemudian bisa dipidana?
Karena itu dalihnya seperti itu, dalih dari penyidik.
Pungki sebetulnya kemarin itu sudah sangat lugas ya.
Menyebut publik sebetulnya nggak nyaman ya.
Ada berbalas pantun ini antara aparat penegak hukum.
Kapolres mengatakan bahwa ini sesuai dengan petunjuk jaksa.
Lalu Kejari mengatakan.
Loh, kami cuma memberi catatan untuk ada pendalaman, bukan ditersangkakan dan seterusnya.
Tetapi sekali lagi, dalam pandangan LPSK.
Beliau ini memiliki dua status hukum sebetulnya ya.
Bisa sebagai saksi.
Dan itu sudah dilakukan sejak 2 tahun terakhir, termasuk sebetulnya sebagai pelapor.
Betul tadi Bu Pungki.
Yang melaporkan ke BPD itu ya Bu Nurhayati itu.
Ini harus kita pahami juga posisi seorang Bu Nur Hayati, orang tinggal di desa.
Begitu elegan, begitu ingin menghargai orang, maka dia prosedurnya.
Mestinya dibaca juga itu ya.
Nah, karena itu ada tiga alasan, Mbak Rifana.
Mestinya beliau tidak bisa ditersangkakan.
Pertama, pasal 51 yang sering juga diulang-ulang Bu Pungki ini.
Pasal 51 KUHP, orang yang melakukan tugas sesuai dengan petunjuk dan arahan dari atasan yang berwenang.
Orang itu nggak bisa dipidana gitu.
Kita tahu hasil asesmen kita, beliau itu.
Sudah melakukan tugas sebagai kaur atau bendahara lah di desa itu.
Berdasarkan rekomendasi dari camat, dari BPD, dan seterusnya.
Lembaga terkait.
Jadi artinya beliau sudah melakukan sesuai dengan petunjuk arahan dari atasan beliau.
Nah, yang kedua, Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban, Undang-Undang 13 tahun 2000.
Yang kemudian direvisi menjadi Undang-Undang 31 2014.
Di pasal 10 itu jelas.
Lima subjek hukum yang menjadi terlindung negara.
Apakah ia korban, apa ia saksi, apa ia pelaku yang mau bekerja sama.
Atau dia whistleblower, pelapor, maupun dia ahli.
Dia tidak bisa dituntut karena keterangan yang ia telah berikan.
Sedang dan akan ia berikan, baik secara pidana maupun perdata.
Kalaupun ada tuntutan.
Balik ya seperti yang dialami oleh Bu Nurhayati.
Wajib hukumnya aparat penegak hukum.
Menunda proses hukum terhadap tuntutan balik itu.
Sampai proses terhadap perkara pokoknya.
Itu selesai dan berkekuatan hukum tetap begitu gitu.
Nah, berulang-ulang kita sampaikan Undang-Undang 13, Undang-Undang 31 2014 ini.
Bukan undang-undang khusus LPSK, bukan.
Ini undang-undang negara Republik Indonesia yang harus dibaca, dipahami.
Dan dipedomani dilakukan oleh seluruh aparat penegak.
Nah, alasan ketiga ini juga Bu Pungki juga sering ingatkan ini.
Mestinya negara itu memberi apresiasi itu loh.
Ada PP 43 tahun 2018, intinya seorang warga negara yang berani mengambil tanggung jawab.
Melaporkan atau memberikan informasi tentang tindak pidana korupsi.
Diapresiasi oleh negara, diberi piagam penghargaan, bahkan preminya Bu Pungki ya.
Sampai 200 juta. Gitu. Mestinya Bu Nurhayati dapat 200 juta.
Ini itu loh. Bukan justru ditersangkakan.
Sekali lagi, kalaupun ada tuntutan berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Mestinya ditunda dulu.
Itu kira-kira, begitu.
Mbak Pungki, kalau melihat tadi argumentasi yang disampaikan oleh Pak Menegar begitu ya.
Apakah kemudian semestinya penyidik di lapangan itu tahu bahwa
Yang pertama, kalau disuruh dapat suruhan dari atasannya semestinya tidak bisa dipidana.
Dan meskipun bukan Bu Nur Hayati yang melaporkan ke penegak hukum.
Tapi karena Bu Nur Hayati melapor ke BPD, tetap saja dia adalah seorang whistleblower yang tidak bisa dipidana.
Masa penyidik tidak bisa memahami itu yang ada di aturan undang-undang begitu, Bu Pungki?
Iya, itu juga yang menjadi pertanyaan kami ya.
Oleh karena itu kami mendesak Wasidik untuk memberikan bimbingan-bimbingan kepada penyidik.
Yang memang mempunyai kewenangan adalah Wasidik.
Nah, dengan adanya bimbingan dari Wasidik, kami berharap akan direview lagi, dilakukan gelar perkara.
Dan kami berharap dengan gelar perkara itu bisa.
Kami harapannya seperti itu.
Tetapi di sisi lain juga kami berharap penuntut umum jaksa ini juga melakukan review juga ya.
Artinya ada eksaminasi gitu ya.
Di level kejaksaan, sehingga dalam perkara ini jaksa bisa menghentikan perkara.

Ada jalannya begitu ya Mbak Pungki ya.
Saya akan teruskan nanti perbincangan kita, tapi kita harus jeda terlebih dahulu, Bapak dan juga Ibu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Ada Pungki Indarti, anggota Kompolnas, dan juga Manager Nasution, Wakil Ketua LPSK.
Saya mau ke Mbak Pungki lagi.
Nanti saya baru ke LPSK.
Mbak Pungki, ini tadi sudah disebutkan ya oleh Pak Mineger bahwa publik itu merasa bingung kemudian jengah dengan adanya berbalas pernyataan dari Kajari Cirebon.
Dengan Polres Cirebon begitu ya, saling lempar tanggung jawab.
Apakah kemudian Kompolnas melihat semestinya polisi ataupun penyidik tidak percaya begitu saja?
Dengan petunjuk dari Kajari yang merekomendasikan agar Nur Hayati dijadikan tersangka.
Harusnya tidak langsung percaya begitu saja dan sekarang timbul saling lempar tanggung jawab setelah ini viral.
Kalau aturannya dengan penyidikan memang nggak bisa, Mbak.
Kan penyidik harus memberikan berkasnya kepada jaksa dan jaksa memberikan petunjuk.
Nah, nanti kan yang akan melimpahkan ke pengadilan kan penuntut umum.
Kalau nggak diturutin itu pasti nggak akan segera diserahkan ke pengadilan.
Jadi saya rasa mandeknya memang di sini.
Tapi ini memang harus menjadi perhatian pimpinan, baik pimpinan Polri maupun pimpinan Kejaksaan Agung.
Agar apa namanya ya, memberikan perhatian pada peristiwa ini.
Karena kasus ini bukan hanya kasus Nurhayati di Cirebon.
Tetapi ini berpotensi nantinya terjadi di wilayah wilayah lain.
Kan bisa menjadi presiden, Mbak, ya.
Jadi orang yang melaporkan terus kemudian malah menjadi tersangka.
Ini kan malah menakutkan bagi pihak-pihak yang ingin melaporkan adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Nah, jadi mohon perhatian dari kedua pimpinan.
Pimpinan Polri maupun pimpinan Kejaksaan Agung untuk mengatasi kasus ini.
Pak Menegar, apakah kemudian kekhawatiran yang tadi disampaikan oleh Mbak Pungki itu juga ditangkap oleh LPSK?
Kalau ini kemudian tidak segera diselesaikan oleh baik dari aparat kepolisian dan juga kejaksaan.
Ini akan berpotensi untuk bisa terjadi di tempat lain.
Dan membuat orang-orang ataupun masyarakat yang tadinya mengetahui tindak pidana korupsi.
Kemudian mereka jadi ketakutan untuk melapor karena takut nasibnya akan seperti Nur Hayati menjadi tersangka?
Saya kira ini bahasa Bu Pungki tadi.
Ini menjadi syiar ketakutan publik, iya.
Coba bayangkan ada orang berani melapor, berani jadi saksi tindak pidana korupsi.
Kemudian jadi tersangka.
Ini pasti membawa efek sosial yang luar biasa.
Ada ketakutan, ada syiar ketakutan ini.
Justru mengganggu akal sehat publik ya.
Bagaimana mungkin dalam tindak pidana korupsi.
Ini kemudian ya sederhana.
Sebetulnya sederhana saja.
Kalau alasannya beliau ini belum melapor loh ke.
Misalnya ya, belum melapor ke kepolisian.
Misalnya begitu ya.
Bu Pungki tadi dengan sederhana.
Logika sederhana aja.
Kalau mau agak sedikit aja.
Bersusah payah.
Ya.
itu yang melaporkan
Yang melapor.
itu yang melaporkan
itu yang melaporkan

Yang melapor ke polisi.
Kepolisian itu BPD.
Sederhanakan sebetulnya itu ya.
Nah, karena itu sekali lagi.
Demi akal sehat publik.
Kita harus menjaga kewarasan akal sehat ini kan ya.
Keadilan hukum buat publik.
Di samping tadi ketakutan.
Karena itu sekali lagi kita mengapresiasi.
Kalau kemudian pimpinan Polri,
Pak Kapolri misalnya.
Memerintahkan Kabareskrim untuk melakukan pengawasan yang khusus.
Misalnya seperti yang disampaikan oleh Bu Pungki.
Kompolnas juga sebagai pengawas eksternal.
Tentu sangat berperan untuk memastikan.
Kalau misalnya ya ditemukan ada sesuatu yang janggal.
Toh manusia ini pasti ada khilaf di sana sini.
Yang paling penting itu ya.
Saya kira kalau dalam konteks aktivis.
Seperti dulu kita Mbak Pungki ya.
Kita pasti melakukan eksaminasi.
Tetapi tentu sekarang kita menyarankan ada.
Kejaksaan melakukan apa.
Gelar kasus atau apa begitu ya.
Kemudian publik juga sebetulnya punya hak untuk melakukan eksaminasi itu.
Dan langkah untuk pra peradilan juga sesuatu yang
Saya kira ikhtiar hukum yang bisa diambil.
Begitu, Mbak Rifana.
Kita tunggu nanti bagaimana penyelesaiannya.
Semoga nasib dari Ibu Nur Hayati ini.
Kemudian tidak betul-betul menjadi tersangka.
Hanya karena dia punya niatan baik.
Melaporkan kasus korupsi yang terjadi di sekitarnya.
Dan ini tidak membuat masyarakat di tanah air.
Kemudian merasa ketakutan untuk melaporkan.
Kasus dugaan korupsi yang mereka ketahui.
Karena takut bernasib sama seperti Nur Hayati.
Dan jangan sampai ada Nur Hayati Nur Hayati lain.
Yang nasibnya seperti ini.
Kita tunggu nanti langkah konkret dari.
Para petinggi kepolisian dan juga Kejaksaan Agung.
Sesuai dengan sarannya Mbak Pungki.
Kepada Pak Kapolri.
Supaya kemudian bisa turun langsung.
Mengatasi persoalan ini.
Dan menyelamatkan nasibnya Nur Hayati.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini.
Ada Mbak Pungki Indarti.
Dan juga Pak Meneger Nasution.
Wakil Ketua LPSK.
Sehat selalu Mbak Pungki dan juga Pak Menegar.